Sementara itu, ratusan warga yang mengikuti program mudik gratis dari pemerintah Provinsi Jawa Timur tertunda keberangkatannya di Pelabuhan Jangkar Situbondo.
Penyebabnya, kapal cepat ekspres yang akan mereka tumpangi kandas di perairan Raas, Sumenep, Madura.
Warga yang mengikuti program mudik gratis seharusnya berangkat pada pukul 9 pagi menuju ke Pulau Raas.
Kini mereka masih menunggu keberangkatan kapal.
Pemudik yang kelelahan menunggu memanfaatkan tikar dan juga aula yang disediakan oleh pihak pelabuhan untuk beristirahat.
Kapal ekspres yang sebelumnya mengangkut 360 pemudik itu kandas di 1 mil dari Pulau Raas Madura.
Permukaan air laut yang sedang surut membuat kapal tersangkut di pasir.
Para penumpang kapal kemudian dievakuasi secara bertahap.
Ya, 3 hari di sini. 3 hari ya. Kenapa memilih ekspres, Bu? Enggak, soalnya kan cepat katanya. Gratis lagi ya? Gratis juga ya. Itu kita sudah melakukan beberapa tindakan penggerekan pakai kapal-kapal tradisional yang ada di Laas.
Tapi sampai saat ini masih belum ada perubahan.
Tapi insya Allah kalau sudah air sudah pasang kembali, insya Allah bisa melakukan, sudah bisa digeret ke pelabuhan.
Dan kita akan lakukan pemasangan propeller dan akan kapal normal kembali.